Indonesia merupakan negeri yang memiliki pesona luar biasa.
Begitu banyak keindahan yang disajikan di dalamnya.
Mulai dari keindahan alam, seni, budaya, kerajinan, dan makanan khasnya.
Begitu banyak yang mengunjungi kota berpredikat.
Baik wisatawan domestik maupun mancanegara.
Pariwisata merupakan penyumbang ketiga terbesar devisa Indonesia.
Dengan mempercepat penerimaan devisa,
Maka akan memperbaiki defisit transaksi berjalan yang berdampak positif.
Dan peningkatan pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan dan inklusif.
Untuk itu, Bank Indonesia bersama pemerintah.
Melakukan rapat koordinasi pemerintah pusat dan daerah.
Atau Rakorpusda Triwulan 2 2018.
Agustus 2018 dengan tema memperkuat sinergi
Dalam akselerasi pengembangan destinasi pariwisata prioritas.
Kenapa pariwisata itu kita perlu dorong?
Mengurangi defisit transaksi berjalan.
Dan mengatasi kemiskinan.
Hasil Rakorpusda merumuskan beberapa langkah strategis.
Untuk mendorong pariwisata sebagai sumber pertumbuhan ekonomi.
Bank Indonesia juga memiliki rangkaian kegiatan Rakorpusda di Yogyakarta.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo didampingi Deputi Gubernur Rosmaya Hadi bersama
Kementerian melakukan diskusi publik terkait hasil rekomendasi Rakorpusda. Kegiatan lainnya adalah program
Sosial Bank Indonesia di Desa Wisata Candirejo oleh Deputi Gubernur Senior Bank

Gubernur Sugeng, dan penyerahan bantuan instalasi air.
Pada pesantren oleh Deputi Gubernur Dodi Budi Waluyo.
Keindahan dan kekayaan Indonesia adalah aset terbesar yang dimiliki negeri ini.
Karena tanah yang kita cintai adalah tanah yang kita hargai.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.